Yang berada 130 km timur Laut Tuban, Jawa Timur.
Turut pula dirasakan masyarakat Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Gempa bumi bermagnitudo 6,5 di Tuban.
Juga mengguncang kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Sejumlah karyawan yang bekerja di gedung tinggi.
Berhamburan menyelamatkan diri menuju luar gedung.
Jadi akhirnya kita rame-rame turun ke bawah gitu.
Semuanya dari lantai 4 kita naik apa?
Lewat tangga kita turun ke halaman.
BNPB mencatat ada 20 kali gempa susulan.
Hingga sore tadi setelah gempa yang berpusat di Tuban, Jawa Timur. Dâlem kabâdâ'ân gasak gempa.
Gempa besar yang terjadi. Ya Allah ya Rabbi.
Gempa tidak beresiko menyebabkan tsunami. Kali ketiga saya kata. Gempa kali ketiga. Masuk nyamannya menonton lah kan kali.